Orang yang isi tasnya cuma begituan doang, ada tasbihnya. Dan dia berani ngasih lihat di depan mata kita semua, ya kan?
Saya itu diam-diam mau tahu kalian itu tahu nggak saya penipu, ternyata kalian semua itu ketipu semuanya. Nih gue kasih tahu.
Kamar lu sebelah sini.
Kamar gue tuh di ujung sono.
Gue cuma punya satu peraturan di sini.
Lu jangan pernah ngintip, apalagi masuk ke dalam kamar gue.
Gue mau mandi dulu.
Nanti malam kita beraksi.
Beraksi.
Mau beli minuman.
Itu ada minuman di dapur tadi.
Tadi abis apa? Disiram perlu energi.
Minuman yang enak.
Sebentar aja kok. Bismillahirrahmanirrahim.
Kalau kamu ingin selamat di Kampung Golai.
Jangan pernah tinggalkan sholat.
Itulah senjata utama yang akan melindungi kamu.
Tidak perlu bodyguard.
Tidak perlu sulit.
Keren, Pak Kiai.
Ya, begitu keren.
Kalau emang ini jalannya ya Allah.
Mudahkanlah ya Allah. Di atas satu.
Tunjukkanlah kemudahan buat hamba untuk menjalani semuanya.
Hamba hanya ingin kembali ke rumah. Dengan
Semua ini demi dia.
Timur hingga ke barat, selalu di hatiku.
Izinkanlah hamba untuk selalu bersujud kepadamu.
Kaget.
Kenapa berair gitu? Nangis?
Enggak, masa penjahat nangis.
Enggak lah, Bang.
Ngantuk banget, Bang.
Beneran sampai berat.
Kita harus berangkat sekarang. Ikut gue.
Ngapain lo masih di situ? Ayo buruan.
Ya Allah, tolong lindungi Bang Alif ya Allah. Jagalah dia ya Allah.
Hamba mohon ya Allah.
Ada sekedar bantuan dari anak-anak santri. Karena kami dengar anak Mas Danu.
Sedang membutuhkan biaya pengobatan. Iya, Pak. Silakan. Saya terima, Pak Kiai.
Sekali lagi terima kasih atas perhatian Pak Kiai dan anak-anak pesantren ya.
Sama-sama, Mas Danu. Semoga anak Mas Danu.
Mohon maaf, anak Mas Danu di mana sekarang?
Ada dalam kamar, Pak Kiai. Lagi tidur. Tadi sempat ngigo manggil almarhum ibunya.
Ya, kalau begitu saya mohon pamit untuk kembali ke pesantren. Mari. Mas Danu, Mas Danu.